Sekitar 5.000 pengusaha muda dan pengusaha yang baru saja membuka bisnis mandirinya.
Hadir dalam Young Entrepreneur Summit di Surabaya.
Mereka hadir untuk menimba pengetahuan dan juga pengalaman.
Dari para tokoh-tokoh pengusaha muda Indonesia.
Lantunan suara merdu Via Vallen ini menarik gemuruh suara peserta Young Entrepreneur Summit di kota Surabaya.
Bagi pengusaha maupun calon pengusaha muda di Surabaya,
Ini adalah akhir pekan yang dinanti.
Selain menikmati hiburan dari artis ibu kota,
Mereka juga mendapat motivasi dari pengalaman pengusaha muda Indonesia yang telah sukses.
Di antaranya Sandiaga Salahuddin Uno,
Tasya Nurmadina, CEO brand fashion Muslimah Mechanism.
Dan Gamal Albinsaid, CEO Indonesia Medica.
Terus juga pengen sebagai mahasiswa kan.
Kita kan dipandang masyarakat itu rata-rata kalau mahasiswa kan selalu menciptakan peluang kerja kalau bisa.
Nah, ini aku di sini pengen belajar jadi pengusaha juga.
Beliau kan track recordnya ceritanya kan bagus ya.
Dari dipecat karena perusahaannya bangkrut, terus dia bisa membuat usaha sendiri dan sukses sampai sekarang.
Ini kan sesuatu yang wow gitu loh, yang semua orang pengen niru begitu.
Dalam sesi berbagi pengalaman,
Sejumlah pengusaha muda ini.
Memberi motivasi bagi kalangan muda untuk tak menyerah saat gagal dalam berbisnis.
Sebagai pengusaha muda yang pernah mengalami jatuh bangun,
Sandiaga Uno meyakini potensi young entrepreneur di Indonesia cukup luar biasa.
Potensi kita lihat di ekonomi kreatif.
Di bidang kesehatan ketiga.
Di bidang kuliner seperti Hensio.
Bidang fashion seperti Tasya tadi.
Jadi buat kita sangat.
Sangat besar. Dan ini sudah saatnya kita ambil. Apakah Indonesia ke depan akan mampu memenuhi
Luar biasa Indonesia potensinya.
Ini saatnya Wes Waya.
Kita ambil.
Saya hanya ingin menginspirasi semuanya.
Semua memiliki potensi.
Saya ingin menjadi lokomotif saja.
Mereka harus menjadi gerbong-gerbong nanti dan menciptakan peluang-peluang sendiri.
Young Entrepreneur Summit yang diselenggarakan oleh Kamipreneur ini.
Ditutup oleh penampilan Via Vallen dengan lagu populernya di Asian Games, Meraih Bintang.
Eka Rima, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.